Tetapi tentu saja masih ada tugas lain dari Komnas HAM.
Sekarang banyak motor yang pakai remote.
Dia lulusan SD tapi lumayan lah.
Untuk mengkaji dari segi manfaat dan dari segi kemudian saintifiknya untuk kemudian kita implementasikan di lapangan.
Kilogramnya. Ini per kilogram ya Syaza, karena memang di pasar induk Cipinang ini dijualnya tidak bisa per kilogram.
Selanjutnya kami berangkat ke tukang kayu untuk mengambil serbuk kayu sebagai alas tikus.
Seperti apa sebenarnya yang ideal nih?
Ini terletak paling jauh dari sumber air irigasi Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Prastawa karena dia ngerti ke mana harusnya dia gerak, ke mana harusnya dia passing.
Setelah selesai, sebaiknya simpan dulu di dalam kulkas sebelum dimakan.
Sehingga kemudian kalau mau lebih diperkecil lagi, ada istilahnya what is in for me.
Yang nomor satu itu wisatawan bisa datang naik boat.
Sehingga sebetulnya ketika ini ditutup.
Bagaimana Anda melihat UU ini diimplementasikan?
Saya pun tertarik untuk mencoba.

Dan mekanisme pemberiannya melalui jalur birokrasi.
Jadi basis komunitas dan masyarakat itu penting ya.
Tuhan menawarkan kepada saya 24 jam seminggu.